Saya mengajak semua anggota masyarakat untuk bersama-sama memerangi terorisme.
Memerangi radikalisme yang bertentangan dengan nilai-nilai agama, nilai-nilai luhur kita.
Sebagai bangsa yang menjunjung tinggi nilai-nilai ketuhanan dan menjunjung tinggi nilai-nilai kebinekaan.
Saya juga menghimbau kepada seluruh rakyat di seluruh pelosok tanah air.
Agar semuanya tetap tenang, menjaga persatuan, dan waspada.
Hanya dengan upaya bersama seluruh bangsa, terorisme dapat kita berantas.
Kita harus bersatu melawan terorisme.
Dan terakhir, adalah kita berdoa untuk para korban yang meninggal dunia.
Semoga mereka mendapatkan tempat yang terbaik di sisi Allah.
Dan kepada keluarga.
Yang ditinggalkan diberi ketabahan dan keikhlasan.
Untuk para korban yang luka-luka.
Mari kita doakan agar segera diberi kesembuhan.
Dan negara, pemerintah menjamin semua biaya pengobatan dan perawatan para korban.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.